Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Memeriahkan hari terakhir Konferensi Perkotaan Dunia.
Pemerintah Kota Surabaya Rabu malam menggelar Festival Kalimas.
Puluhan perahu berhias lampu serta sejumlah atraksi unik disajikan.
Untuk menghibur ratusan warga dan juga para delegasi internasional.
Inilah tampilan Festival Kalimas yang digelar oleh pemerintah kota Surabaya.
Untuk memeriahkan hari terakhir penyelenggaraan Konferensi Perkotaan Dunia Rabu malam.
Puluhan perahu berhias lampu berpawai menyusuri Sungai Kalimas sejauh 3 km.
Selain disaksikan ribuan warga, acara ini juga dihadiri para delegasi.
Comtree UN Habitat dan ratusan peserta.
Uniknya para peserta perahu hias ini sebagian besar memakai bermacam pakaian adat.
Seperti dari Papua, Jawa Tengah, dan Bali.
Ada pula yang memakai baju dan aksesori bajak laut.
Tidak sekedar duduk dan mendayung, sebagian dari mereka juga menari-nari di atas perahu dan beratraksi.
Salah satu atraksi yang mendebarkan adalah semburan api dan barongsai yang dimainkan di atas perahu.
Bagi delegasi UN Habitat,
Festival Kalimas sangat bagus karena dapat menjadi rujukan wisata baru bagi wisatawan asing.
Mereka juga kagum karena warga Surabaya sangat ramah dan terbuka terhadap mereka.
It's a very fun festival. We're very excited to have
Been invited on one of the boats. I think this would be.
A very exciting festival all year. That would be great.
dan itu akan sangat bagus
I'm enjoying it very much.
Very colorful, very lively, very fun.
Festival Kalimas sengaja digelar untuk mengenalkan wisata air sebagai salah satu wisata rujukan di Surabaya.
Selain itu, festival ini juga diharapkan dapat menjadi cikal bakal transportasi alternatif di Surabaya.
Banyak banyak yang sudah memamerkan sungainya, meskipun sebetulnya tidak indah banget gitu.
Maksudku lebih indah ya yang Kalimas gitu.
Saya ingin menyampaikan bahwa kita juga bisa tampilkan apa namanya sungai.
Festival Kalimas merupakan perayaan terakhir untuk menghibur para delegasi konferensi perkotaan tingkat dunia.
Yang berlangsung dari tanggal 25 hingga 27 Juli.
Wahyu Pratama, Surabaya.